Kita ke informasi selanjutnya.
Belasan remaja di Probolinggo Selasa sore diamankan anggota kepolisian.
Mereka diamankan karena kedapatan pesta miras menggunakan obat batuk cair dengan jumlah banyak.
Para pemuda ini menghabiskan 15 bungkus obat batuk cair untuk sekali minum.
11 pemuda tanggung di Probolinggo yang tengah asyik pesta mabuk dengan minum obat batuk cair saset.
Di area gedung olahraga Ahmad Yani.
Selasa sore akhirnya digelandang ke Mapolres Probolinggo Kota.
Rata rata mereka masih berusia belia, kisaran 16 sampai 19 tahun.
Warga Pulau Gili Ketapang, Kecamatan Sumber Asih, Kabupaten Probolinggo.
Dari tangan mereka, petugas dari Satuan Sabara Polres Probolinggo Kota.
Mengamankan 120 saset obat batuk cair.
Mereka mengadakan pesta mabuk obat batuk ini karena sudah ketagihan mabuk minum obat batuk cair lebih dari 1 tahun.
Kalau ingin mabuk berapa saset obat batuk yang diminum?
Sudah berapa lama pakai kayak gini?
Nggak sampai setahun.
Selama ini, kenakalan remaja di wilayah hukum Polres Probolinggo Kota memang sangat luar biasa.
Selain banyak anak remaja sering menggelar pesta minuman keras.
Juga banyak yang mabuk lem hingga mabuk obat batuk.
Sementara kami amankan dan kami data, nanti kami akan berkoordinasi dengan Sat Narkoba.
Dan kami juga nanti hubungi orang tua.
Petugas berharap peran aktif orang tua untuk selalu menjaga anak-anaknya agar tidak terjerumus ke kenakalan remaja.